Jalan-jalan ke kota Semarang kayaknya nggak lengkap nih kalau kita nggak mencoba.
Kuliner khas Semarang. Apalagi nih kalau bukan lumpia. Nah, kali ini saya akan
Ngajak Anda nih untuk mencicipi lumpia khas Semarang yang sudah legend. Ikuti saya.
Kali ini saya menelusuri gang kecil di Jalan Pemuda, Pandansari, Semarang. Meski berada di
Gang kecil tempat lumpia Mbak Lin selalu ramai. Para pembeli pun mengaku rasa yang
Otentik dan isian rebung yang tidak berbau serta memiliki saus wijo, campuran kecap.
Bawang putih dan
Tepung maizena serta acar bawang putih menjadi kekuatan lumpia ini.
Apa ya? Di sini yang paling
Rebungnya paling nggak berasa banget.
Dan variannya juga macam-macam. Favoritnya apa,
Ada varian mozzarella dan bisa ditepan nih.
Beberapa tempat lumpia ya.
Tetapi ini benar-benar enak.
Nah, kenapa enak? Nggak ada baunya.
Selain rasanya otentik,
makanan yang berbeda
Yang berisi campuran rebung, telur,
Dan daging cincang ini.
Kini memiliki banyak variasi.
Ada yang kering dan basah.
Isiannya pun kini beragam.
Saya pun mencoba menggulung dan menggoreng.
Lumpia legendaris ini.
Pada momen libur Lebaran ini,
Penjual mengaku pendapatan mereka naik
Hingga 50%.
Dibandingkan hari biasa.
Dari hari biasa.

Dari hari biasa.
Emang apa sih Mas yang unik yang bikin orang
Ini kan yang emang aslinya ya.
Dari generasi ke pertama nyampe ini generasi kelima.
Ya, nggak ada bau rebungnya.
Terus variannya juga banyak.
Jadi bikin orang-orang ingin ke sini gitu.
harga lumpia di sini berkisar rp sembilan belas hingga rp dua puluh

Saya pun penasaran untuk langsung mencoba.
Lumpia yang sudah ada sejak 1930 ini.
Lumpia buatan saya ini tadi, walaupun bukan buatan.
walaupun saya bukan orang yang nanti bantuin
Nah, selain otentik, ini udah ada sejak tahun
Dan ini merupakan
Sebuah resep dari pasangan pemuda Tionghoa.
Jadi kalau ke sini bisa merasakan benar.
Benar resep yang otentik yang sudah ada zaman kolonial. Nah, cara mencobanya campurin.
Saus hijau dan juga otentik di sini dan gak ada di mana-mana adalah acar bawang putih. Nova Nayantaka, Fadli.